Kita semua ke rumah Oma.
Literally kan rumah oma dari gue itu cuma 5 langkah.
Tapi hebohnya kayak orang keluar kota.
Ih, kakak, ini lagi ngerekam, ganggu aja.
Ya mana gua tahu.
Tulis dong depan pintu.
Biar gua tahu kalau lagi rekaman.
Lu kelebihan adrenalin negatif kayaknya.
Lagi pusing ya.
Ntar juga pulang.
Lu kagak telepon dia?
Lagi ke rumah Jainuddin adiknya.
Takut kenapanya tua?
Gue takut kalau bapak lo tuh nyeraiin ibu lo gara-garanya tua.
Belakangan ini kan gue suka lupa diri.
Gue udah kagak sopan sama laki lu.
Kita susah lagi nih.
Terus lu mau tinggal di mana?
Di rumah gue.
Rumah gue itu udah penuh sama anaknya Rimpun.
Makanya gue ke sini.
Ya, nggak gitu juga kalinya.
Gara-gara gue juga laki lo sampai ketipu 400 juta.
Itu banyak nih.
yang udah kagak ngerti
Tua.
tenang aja nyatua
Gak bakal marah.
Papa itu orangnya baik.
Justru bapak lu tuh baik.
Gue.
bapak lo tuh baik
Gak tau diri.
gak tau diri
Benar, Uni.
Ngapain pada melongo ngeliatin gue?
Katanya Bang Muhid ketipu.
Ini kampung kebangetan ya.
Pagi-pagi udah ngerumpi.
Cepet banget sih nyebar beritanya.
Gue mau ketipu apa kagak bukan urusan lo.
Semua orang dimanfaatin.
Tuh lihat, si Puput keguguran.
Supaya nanti biaya ngelahirinnya gratis.
Dibayarin sama si Puput.
Kalau perlu nih yang barusan gue omongin.
Heran, repot banget ngurusin hidup gue.
Gue mau ketipu apa kagak bukan urusan.
Sorry ya, kemarin gue gak bisa upload.
Karena oma gue itu sakitnya pura-pura.
Semua orang dibikin heboh.
Kita semua ke rumah Oma.
Literally kan rumah oma dari gue itu cuma 5 langkah.
Tapi hebohnya kayak orang keluar kota.
Ih, kakak, ini lagi ngerekam, ganggu aja.
Ya mana gua tahu.
Tulis dong depan pintu.
Biar gua tahu kalau lagi rekaman.
Lu kelebihan adrenalin negatif kayaknya.
Nggak gua, nggak Indri, lu gangguin terus.
Tunggu dedek bayinya lahir, lo gangguin tuh.
Betul tuh kata Kak Andri.
Tungguin aja dede bayinya lahir.
Which is kan mereka nggak bisa ngelawan.
Jangan marah dong.
Kalian kebayang gak sih?
Gue 16 tahun tapi soon.
Bakal punya adik baik kembar.
Ini ada perempuannya, takut Indri belum siap.
Bilangnya belum tahu jenis kelaminnya.
Cantik banget kamu.
Iya dong, kan Indri habis buat video.
Papa seneng lihat kegiatan Indri.
Gak kayak Kak Indra.
gak jelas pak
Sehat, sehat.
Sayang, alhamdulillah sehat.
Gimana ini videonya udah banyak yang nonton?
Itu dia, mah.
Indri nggak bisa ngerekam lama-lama.
HP-nya cepet panas.
Gambarnya itu kurang bagus.
Resolusi HP Indri tuh kecil.
Jangan bengong aja, ntar kesambet setan.
Gue lupa ya.
Yaudah, Mpi bikin kopi ya.
Ya bang ya.
Udah.
Selama ini gue udah bikin susah lo.
Mestinya tuh gue ngebantuin lo.
Bukannya malah bikin lo ribet.
Gue pulang aja ya.
Nggak, di sini aja.
Gue kagak apa-apa tinggal di sini.